Sementara itu, pemerintah Provinsi DKI Jakarta berencana membongkar seluruh jembatan penyeberangan orang di sepanjang Jalan Thamrin, Jakarta Pusat.
Salah satunya yang berada di kawasan Bundaran Hotel Indonesia.
JPO tersebut rencananya akan diganti dengan pelikan crossing.
Rencana ini pun menuai pro dan kontra di masyarakat.
Mungkin ada yang dari Anda heran apa bedanya zebra cross dan juga pelican crossing.
Pelican Crossing seperti namanya adalah pedestrian light control crossing yang merupakan sistem penyeberangan orang.
Yang dibantu tidak hanya dengan adanya zebra cross, namun juga adanya lampu isyarat serta tombol yang khusus untuk menghentikan kendaraan.
Agar pedestrian dapat menyeberang jalan dengan aman.
Namun, Pelican Crossing tak sepenuhnya efektif menjamin keselamatan pejalan kaki.
Misalnya Pelican Crossing di Jalan Medan Merdeka Selatan ini.
Walau lampu lalu lintas sudah menunjukkan warna merah, kendaraan tetap
Saja melanggar, padahal lampu hijau bagi pejalan kaki masih menyala.
Tidak jarang staf Dinas Perhubungan harus berjaga untuk memastikan pengendara mematuhi rambu yang ada.
Pelican Crossing kembali menjadi perbincangan setelah pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Berencana membongkar JPO di kawasan Thamrin, Jakarta Pusat dan menggantinya dengan Pelican Crossing.
Salah satunya di kawasan Bundaran Hotel Indonesia.
Pelican Crossing rencananya akan dibangun untuk menggantikan
Jembatan penyeberangan orang yang saat ini menghubungkan pedestrian antara Plaza Indonesia dan juga Wisma Nusantara.
Namun patut saya garis bawahi bahwa JPO yang ada saat ini adalah JPO sementara.
Yang memang nantinya akan dibongkar saat pembangunan stasiun MRT telah rampung.
Karena stasiun MRT nantinya juga akan dibangun dengan sistem penyeberangan orang bawah tanah.
Yang dikabarkan akan juga dilengkapi dengan eskalator dan juga elevator.
Yang pastinya akan mempermudah penyeberangan bagi penyandang disabilitas, para lansia,
dan juga ibu hamil.
Lantas, apa kata warga Jakarta mengenai rencana ini?
Kan sebenarnya traffic dan pastinya ini kan trafficnya heavy traffic kan.
Jadi pasti akan lebih efektif kalau kita nggak melewati jalan ini.
Ya, kita harapkan juga pengendara bisa tertib ya.
Karena dengan di pagi hari tentunya banyak orang yang juga terburu-buru.
Kita harapkan sih Pelican Crossing bisa efektif.
tapi memang jpo ini sayang aja sih udah nyaman dibongkar

Kalau menurut saya sih lebih enakan naik tangga begini. Kalau di bawah kan kadang-kadang ini sekarang kan motor udah bisa lewat bawah nih.
Kalau di bawah kita nanti misalnya ada motor tiba-tiba lewat, kita lebih nggak aman kan.
Kalau lewat jembatan gini kayaknya lebih aman deh.
Kalau jembatan underpass tadi sebenarnya kalau kita lihat dioptimalkan yang ada ya.
Yang kita lihat dengan smart stasiun-stasiun MRT.
Pada akhirnya sebenarnya pelikan cross dan zebra cross tadi tidak diperlukan.
Karena semuanya sudah ada sebenarnya, tinggal ini koordinasi aja sebenarnya.
Nah, itu yang pertama.
Kemudian yang kedua, pelikan cross ataupun juga nanti dengan zebra cross.
Hanya ditempatkan di tempat-tempat yang
Tidak memungkinkan ada JPO dan tidak ada jembatan bawah tanah.
Pelican Crossing ditargetkan akan beroperasi pada 6 Agustus mendatang.
Biaya pembangunan satu set pelican crossing untuk dua sisi jalan diperkirakan memakan anggaran hingga 100 juta rupiah.
Pemprov berharap estetika jalan protokol menjadi lebih baik dengan Pelican Crossing.
Mumtazah Chatradiningrat, Jakarta.